Puluhan pelajar di Ponorogo harus berjalan lebih dari 1 km dan menyeberang sungai.
Akibat jembatan yang rusak yang tak kunjung diperbaiki.
Sementara di Tuban, 300 kepala keluarga terancam terisolir.
Setelah jembatan akses utama mereka ambrol diterjang banjir.
Beginilah pemandangan yang terjadi di Sungai Sidowayah Ponorogo setiap paginya.
Puluhan pelajar Sekolah Dasar Negeri 4 Sidowayah rela menyeberangi sungai setiap harinya untuk berangkat ke sekolah.
Mereka terpaksa mengarungi derasnya sungai karena tidak ada jalan lain kecuali harus berputar lebih dari 3 km.
Kondisi memprihatinkan ini sudah terjadi sejak setahun lalu.
Pasca jembatan penghubung Desa Sidoarjo dengan Sidowayah ambrol diterjang banjir bandang.
Warga mengaku khawatir dengan pemandangan seperti ini.
Apalagi ketika sungai meluap atau saat banjir tiba.
Setiap hari kalau berangkat sekolah harus nyebrang sungai gini? Iya, kenapa? Karena tidak ada jembatan. Tidak ada jembatan. Susah enggak kalau enggak ada jembatan gini?
Kondisi yang sama juga dialami warga Desa Kumulrejo, Kecamatan Bangilan, Kabupaten Tuban.
Sebanyak 300 kepala keluarga terancam terisolasi setelah jembatan akses utama dua desa ambrol diterjang derasnya arus sungai Senin sore.
Jembatan yang baru dibangun pada tahun 2012 ini sebenarnya masih dalam kondisi baik.
Namun terjangan arus sungai yang meluap tiap hujan deras mengguyur menyebabkan pondasi jembatan keropos hingga akhirnya ambrol.
Beruntung saat kejadian tidak ada kendaraan melintas sehingga tidak menimbulkan korban jiwa.
Kondisi ini membuat warga dan perangkat desa langsung bergotong royong membangun jembatan darurat dari kayu.
Karena banjir dan deras, Pak, tergerus banjir.
Pak, ini tidak bisa dilalui berarti jembatan?
Bisa, Pak, karena jembatannya ambyuk.
Warga berharap pemerintah setempat segera turun tangan memperbaiki jembatan ini.
Sehingga aktivitas warga dapat kembali normal.